Masih dari ibu kota, para pengunjung Monas akan segera mendapatkan taman baru yang bisa menjadi tempat berkumpul, berkreasi, dan menyampaikan aspirasi.
Taman yang terletak di Silang Barat Laut Monas ini dinamakan Taman Pandang Istana karena lokasinya yang berdekatan dengan Istana Negara.
Hari ini Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama akan meresmikan taman tersebut.
Di lokasi sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Maria Sarjana.
Ya, selamat pagi Maria. Bagaimana dengan kesiapan menjelang pembukaan ataupun diresmikannya Taman Pandang Monas hari ini?
Ya, selamat pagi Anissa dan juga Yuda. Betul sekali bahwa memang hari ini akan dilakukan pembukaan atau peresmian Taman Pandang Istana yang memang berada di kawasan Monas ini.
Namun pembukaannya masih nanti sekitar pukul 3 waktu Indonesia bagian Barat.
Yang menarik memang Anissa dan juga Yuda.
Taman ini berbeda dari taman-taman yang sudah ada di kawasan Monas karena taman ini menggunakan ciri khasnya yaitu ciri khas tipografi.
Di sebelah kanan saya ini adalah tipografi yang memang sedang dibuka, sedang kemudian dipersiapkan untuk nanti ada acara pembukaan atau seremonial pembukaan.
Yang akan dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Nanti pada pukul 3 sore ini adalah tipografi dan tidak hanya itu, di tempat ini juga ditulis berbagai wejangan.
Atau kata-kata bijak dari beberapa tokoh seperti dari Gus Dur, kemudian dari YB Mangunwijaya, kemudian dari beberapa tokoh-tokoh lain.
Yang memang ini ditujukan untuk memberikan spirit baru bagi warga yang kemudian datang ke taman ini.
Anissa dan juga Yuda, tidak hanya tulisan-tulisan bijak, tidak hanya tipografi, tapi juga ada tembok mural di sebelah kanan.
Saya ingin ajak Anda, Anissa dan Yuda, untuk lebih dekat dengan tembok.
lebih dekat dengan tembok mural di sini
Menarik.
Tembok ini digambar-gambar seperti itu dengan kreativitas sehingga mempercantik taman ini.
Nah, ini adalah tembok mural yang saya maksudkan tadi, Anissa dan Yuda.
Tembok yang memang disuguhkan atau diberikan nama dinding aspirasi.
Sehingga nantinya warga Jakarta bisa menuliskan atau menggambar sesuatu di dalam tembok tersebut.
Tidak hanya itu, kemudian atmosfer yang lain yang
Ada di tempat ini. Nah, ini salah satunya. Ada lampion-lampion cantik yang nanti ketika malam hari akan memberikan
Tambahan sinar dan juga keindahan dari taman yang berada di Monas dengan.
Luas sekitar 500 meter persegi ini. Nanti acara pembukaannya akan dimulai pada pukul 3 dan akan selesai sampai dengan
Pukul 8 dengan berbagai acara di tempat ini. Anissa dan Yuda.
Ya Maria, jika warga Jakarta ingin datang ke sana, apakah bisa langsung datang saja pada pukul 3 atau harus mendaftar dulu?
Bisa saja Anissa dan juga Yuda, warga Jakarta termasuk Anda berdua untuk datang langsung ke tempat ini menyaksikan pembukaannya, kemudian mencoba.
Taman baru yang nantinya bisa kita sama-sama gunakan untuk.
Bersenda gurau bersama keluarga maupun mencari.
Inspirasi karena memang di tempat ini.
Sebetulnya ditujukan untuk.
Mengutarakan aspirasi bagi warga Jakarta dan juga mendapatkan inspirasi-inspirasi dari beberapa atau berbagai.
Tatanan unik di taman ini, Anissa dan Yuda.
Ya, Maria Sarjana, terima kasih untuk informasi Anda dan kami tidak sabar untuk melihat Taman Pandang Istana yang dibuka pada pukul 3 sore nanti.